Karena Pak Muhaimin Iskandar adalah
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa yang sekarang ini.
Menjadi partai koalisi Gerindra dan PKB.
Sehingga Pak Muhaimin adalah.
Calon wakil presiden yang paling potensial.
Dipertimbangkan untuk bisa mendampingi Pak Prabowo.
Itu juga permintaan para ulama, para kiai.
Kemarin kita jumpai di Tegalrejo.
Di Jogja apa.